Kalau orang-orang di kampung ini pada pindah semua.
Siapa yang mau beli sate gua?
Bang, satenya 10 porsi ya, Bang.
Baru suruh nyabutin rumput gitu aja.
Udah encoknya kumat.
Hei, belum juga aki-aki Pak Rete.
Malu atuh sama.
Penyakit zaman now.
Nggak lihat-lihat umur sekarang.
Kadang-kadang yang muda aja juga bisa encok.
Bu Endang aja.
Pengertian sama saya.
Bu Endang, Pak Rete mah jangan dibelain.
Kalau penyakit itu jangan dimanja, Pak Rete.
Janda cantik kayak saya dimanja lucu.
Ari penyakit dimanja ngelunjak, tau nggak?
Gak enak sama Bu Endang.
Saya, Bu, tempat sampah.
Enggak, serokannya Bu Endang.
Udah ah, berantem aja.
Bu Endang kenapa?
Ini pohon banyak buahnya tuh.
Kayaknya enak dipetik.
Ayo Pak RT manjat ya.
Empe.
Gue naik, Bu Endang mah jangan saya.
Ih, kan Pak RT anak laki, bisa pasti manjat.
Ya. Manjat, Pak Rete.
Eh, kalian ini lupa ya? Saya ini RT loh, jenderal di kampung sini.
Masa naik karena tangkal, naik ke pohon nggak bisa.
Bu Endang, dia teh kan rete loh, jenderal di kampung kita.
Mendingan daripada ribut, mendingan pohonnya digoyang-goyangin aja tuh Bu Endang.
Bu Endang yang goyangin, jangankan buahnya, akarnya aja copot.
Jadi saya Bu Ranti.
Ya atuh Bu.
Kasihan Pak Rete lagi encok.
Yuk, olahraga lah.
Edankeun, edankeun.
Aduh, ya.
Pak RT, kita pegangan, siap-siap gempa.
Satu, dua,
Pakai kaki goyangnya juga.
Itu tangannya cuma segede paha.
Bu Endang, awas nanti uletnya yang jatuh.
Eh, Bu Endang, awas gempa. Aduh, gempa. Aduh, Bu Endang.
Mana nggak ada yang murudul.
Bu Endang, tar dulu tuh. Lihat tuh buahnya nggak ada yang jatuh.
Ini udah kenceng banget nih.
Po yang punya.
Ih, biarin aja yang punya pohon dateng, orang kita lapar kok.
Bukan, Bu Endang, maksud saya ada.
Popo apaan?
Lihat aja itu.
Jangan.
Keun.
Rame. Aduh, tuur aing.
Tuk.
jangan sama bunyinya ya
Gareng, aing RT.
Gandeng. Kali tadi Rafa lihat ada pocong.
Iya, Adam juga.
Iya, aku juga habis lihat pocong.
Kak Bella juga habis lihat pocong.
Pocongnya ketawain kita.
Kita lihat di atas pohon di sana.
Iya, aku mau metik jambu.
Bek, di atas ya.
Kok pada diam?
Iya, kok pada diem?
Yang tadi kita lihat pocong beneran.
Atau bukan ya?
Kalau orang-orang di kampung ini pada pindah semua.
Siapa yang mau beli sate gua?
Satenya 10 porsi ya, Bang.

Hah? Ah! Pocong!
Itu pocong. Ngapain pocong itu? Kok dia lompat-lompat ke arah hutan ya? Kita
Ikutin aja, cari tahu dia sebenarnya mau balik ke kuburan apa ke rumahnya. Enggak, Rafa takut.
Kak, Adam juga. Oh, nggak mau ah, serem. Li, kali ini aku setuju sama mereka berdua.
Tumben kamu takut juga. Bukan takut, Li. Aku cuma waspada aja. Soalnya aku takut kalau
Ngikutinnya dari jauh. Kan kamu gak penasaran kalau yang kamu lihat itu pocong beneran atau
Enggak? Penasaran sih. Tapi nanti kalau kita ketahuan gimana? Kita kan belum tahu.
Kalau pocong itu punya.
Jelek atau cuma buat pertanda doang? Terserah kamu aja deh. Kalau kamu nggak.
Mau ikutin aku tetap mau ikutin. Ya udah deh, aku ikut aja. Ayo ikut aja yuk. Ya udah deh. Aduh, ih, ih, Pak RT.
Aduh, Pak Rete teh nanaonan sih?
Nempel-nempel saya mulu, modus ya?
Saya masih muringkak sama tadi ngeliat pocong.
Gitu aja Pak Rete takut. Pak Rete takut kan?
Eh, saya ini bukan takut.
Tapi waspada, saya juga tahu.
Ah, diam atuh Pak RT.
Ih, risih tau saya digituin ah.
Ih, Bu Ranti, emang Bu Ranti gak takut apa?
Bu Ranti hebat banget kayak Wonder Woman, gak takut sama pocong.
Bukan, saya bukannya gak takut.
Saya juga takut sama pocong.
Tapi kan ya udahlah, masa kita mau takut-takutan terus, kan pocongnya juga udah gak ada.
Ini Pak Rete kenapa?
Belum kena nasi.
Lapar maksudnya.
Sama, saya juga pengen makan, Pak RT.
Eh, kita pulang sebentar lagi.
Tapi makannya tunggu sama anak-anak datang.
Keburu modar aing mah kieu carana mah.
Ya ampun, keburu masuk angin.
Itu anak-anak udah pada dateng.
Ali sama Rafa juga gak ada.
Ya, Tante, ada apa?
Kalian udah pada pulang ya?
Nggak tahu, Tante.
Adam sama Bella juga nggak kelihatan, Tante.
Ya, ke mana ya dia?
Jadi kamu gak lihat ya?
Yaudah deh, makasih ya.
Ini subur budak teh nya.
Ke mana ya? Jadi gimana Bu Ranti?
Bu Endang, Pak Rete, pokoknya kita jangan pulang dulu ke rumah buat makan.
Kita mesti cari dulu anak-anak sampai ketemu.
Saya bisa masuk angin gini caranya nama Bu Ranti.
Alah, tahan ngomongin perut mulu. Udah ayo.
Hah, Pak Rete, kok ada bunyinya begitu?
Ih, jangan-jangan sama isinya.